Solihin alias Duloh, salah satu tersangka pembunuhan berantai Wowon CS mengaku.
Juga tertipu dengan sosok fiktif Aki Banyu ciptaan Wowon.
Pengakuan ini disampaikan Duloh saat penyidik di Reskrimum Polda Metro Jaya memeriksanya.
Duloh yang berusia 63 tahun mengaku tergiur iming-iming uang 500 juta rupiah.
Yang dijanjikan Wowon jika membunuh korban sesuai perintah Aki Banyu.
Duloh mengaku dirinya membunuh 7 orang dari 9 orang korban.
Duloh juga mengaku tidak bisa menolak karena perintah Aki Banyu disampaikan melalui ponsel.
Sementara Wowon selalu mengelak untuk mempertemukannya dengan Aki Banyu.
Sebelumnya polisi mengungkap sosok Aki Banyu adalah sosok fiktif yang diciptakan Wowon Erawan.
Saat pemeriksaan, Wawan mempraktikan bagaimana suaranya berubah menjadi suara Aki Banyu.
Yang selama ini didengar korban melalui ponsel.
Ya seperti kieu, Pak, nyariosna abi. Hai, barudak, percaya teu ka aing, maneh hayang sukses teu cek dek teh. Ya hayang cenah. Lamun maneh hayang sukses, sok turutkeun aing cek aing teh. Tah aing sebagai Ki Banyu nu aya di dasar laut. Tah kitu, Pak.
Pembunuhan berantai yang dilakukan Wawan CS memakan korban 9 nyawa.
Dua di antaranya adalah tenaga kerja wanita.
Polisi mengungkap modus Wowon adalah menipu korbannya dengan mengaku bisa menggandakan uang.
Namun setelah korban menagih janji, korban pun dibunuh.
Sementara 7 korban yang merupakan keluarga dari Wowon sendiri.
Dibunuh karena mengetahui sepak terjang para tersangka.
Tim Liputan CNN Indonesia.